Kita beralih ke informasi lain, Saudara. Usai laporannya terhadap mahasiswa jadi sorotan,
Rektor Universitas Riau Sri Indarti menyatakan tak akan melanjutkan proses hukum di Polda Riau.
Rektor Unri Sri Indarti mengaku tak bermaksud mengkriminalisasi Khariq Anhar, mahasiswa yang mengkritik mahalnya biaya kuliah di Unri. Kali ini khusus 2024 kami punya banyak penawaran istimewa. Beberapa jurusan UKT plus uang pangkal, ada bimbingan konseling dari
Menurut Sri, yang dilaporkan adalah akun media sosial Aliansi Mahasiswa Penggugat yang ia anggap menjatuhkan martabatnya sebagai rektor.
Sri Indarti mengklaim tidak sedang membungkam kebebasan berpendapat dan kritik di kampus.
Untuk itu, pihaknya tidak akan melanjutkan laporan polisi ke mahasiswa yang bersangkutan.
Dari awal tidak ada laporan yang dilakukan kepada mahasiswa.
Universitas Riau. Tetapi yang dilaporkan adalah akun atas nama Aliansi Mahasiswa Penggugat yang menyebabkan terjadi misinformasi.
Karena hasil penyelidikan di Polda Riau sudah diketahui pemilik akun adalah mahasiswa Universitas Riau.
Maka persoalan ini tidak dilanjutkan dan kami sudah berkoordinasi dengan Polda Riau.
Dan melalui Wakil Rektor Bidang Kemahasiswaan dan Alumni.
Sudah disampaikan kepada mahasiswa yang bersangkutan bahwa persoalan ini sudah selesai dan tidak dilanjutkan. Di Obral Pendidikan Kampus Universitas Riau kali ini khusus.
Inilah konten video yang diunggah mahasiswa semester akhir Fakultas Pertanian Universitas Riau Horik Anhar ke media sosial.
Untuk mengkritik biaya kuliah yang mahal.
Dalam video, Khoriq menyebut rektor sebagai broker pendidikan.
Usai unggahan video tersebut, kuasa hukum Rektor Unri Sri Indarti membuat aduan dan laporan ke Polda Riau pada 15 Maret lalu atas dugaan pencemaran nama baik.
Yang dilaporkan atau yang diadukan oleh Ibu Sri Indarti, klien kami, bukan mahasiswa dan bukan pula untuk melakukan kriminalisasi.
Tapi yang diadukan ini adalah akun Aliansi Mahasiswa Penggugat.
Di mana klien kami sebenarnya ingin mencari titik terang.
Siapa sebenarnya pemilik akun yang telah mencemar nama baik klien kami ini?
Khorik mengaku telah diperiksa polisi sebanyak dua kali sebagai saksi dan terlapor.
Khorik menilai laporan rektor ke polisi sebagai bentuk pembungkaman suara mahasiswa.
Saya menganggap itu sebagai bentuk dari kurangnya koordinasi di perguruan tinggi dan juga pembungkaman terhadap kebebasan berekspresi.
Kita merasakan di sini bahwa pelaporan demi pelaporan itu dimaksudkan untuk menghilangkan suara-suara dari mahasiswa.
Terutama karena pelaporan itu langsung kepada pihak kepolisian.
Menyusul laporan Rektor Unri terhadap Khoriq, polisi telah memeriksa sejumlah saksi.
Di Obral Pendidikan Kampus Universitas Riau. Namun, polisi terus mengupayakan mediasi kedua belah pihak agar diselesaikan melalui jalur keadilan restoratif. Kali ini khusus 2024 kami punya banyak penawaran istimewa.
Saat ini kita masih mencoba untuk
Apa pun ceritanya, Ibu Rektor adalah sebagai dosen, sebagai guru, sebagai orang tua.
Dan mahasiswa ini adalah yang terlapor juga sebagai mahasiswa dan sebagai anak.
Mudah-mudahan nanti kita akan melakukan mediasi supaya perkara ini bisa cepat kita laksanakan sesuai dengan restoratif justice.
Usai kasusnya viral, Rektor Unri Sri Indarti merespon dengan tidak melanjutkan laporannya terhadap Qori ke polisi.
Menurut Rektor, Rektor telah berkoordinasi dengan Polda Riau dan telah memberitahukan rencananya mencabut laporan ke mahasiswa tersebut.
Tim Liputan, Kompas TV.
Kasus Rektor Universitas Riau yang melaporkan mahasiswanya ke polisi usai dikritik soal mahalnya biaya kuliah jadi sorotan publik.
Lalu apa sikap BEM Unri dan mengapa biaya kuliah dianggap memberatkan mahasiswa?
Sudah ada Presiden Mahasiswa BEM Universitas Riau Muhammad Rafi.
Mas Raffi, kemarin dari pihak rektor sempat melaporkan ke polisi untuk kasus ini.
Dari BEM Unri menyikapinya bagaimana?
Mas Raffi, boleh diperbaiki lagi komunikasinya? Suaranya tidak terdengar.
Baik, sebelumnya perkenalkan saya Muhammad Rafi.
Hari ini sebagai Presiden Mahasiswa BEM Universitas Riau.
Izin untuk menyampaikan kondisi terkini.
Yang hari ini kita lihat langsung di lapangan bahwa memang terdapat pelaporan yang disebabkan oleh beberapa kritik yang beberapa bulan lalu sudah di-upload di media.
Melalui akun Aliansi Mahasiswa Penggugat dan memang berbuntut pada pelaporan oleh Ibunda Rektor Universitas Riau itu sendiri.
Kemudian juga tentu kita hari ini sebenarnya Mbak mohon untuk menyampaikan informasi juga bahwa sebelum adanya tahapan pemanggilan di kepolisian.
Sudah dilalui tahapan di internal kampus sebenarnya, Mbak. Sudah ada proses di Senat, dua kali pemanggilan dan proses juga.
Namun belum ada titik temu sehingga dilanjut pada proses di kepolisian.
Dan memang ketika kemarin kita berjumpa dengan Ibu Rektor juga beliau menyampaikan bahwa tujuan daripada pelaporan adalah untuk mengetahui siapa orang yang ada di balik daripada akun media sosial atas nama Aliansi Mahasiswa Penggugat.
Karena memang sependek pemahaman dan penyampaian daripada Ibu Rektor tersebut.
Barangkali atas nama akunnya mungkin boleh Aliansi Mahasiswa.
Tapi yang punya akun kan bisa saja bukan mahasiswa atau mungkin orang-orang yang tidak punya kepentingan di kalangan mahasiswa.
Makanya dilaporkan ke pengaduan umum Polda Riau sehingga dipanggil saudara Harik ini.
Mahasiswa juga dua kali pemanggilan sudah diperiksa barangkali untuk dimintai keterangan.
Dan akhirnya pada hari kemarin kita sudah berjumpa, Mbak.
Pada hari kemarin kita sudah berjumpa dengan Ibu Rektor dan juga sejumlah pimpinan. Mas Arif? Oke.
Rencananya itu untuk memediasi.
Mas Raffi, tapi kalau sikap dari BEM sendiri gimana soal pelaporan ini sendiri?
Meskipun sudah ada rencana mau dicabut, tapi sikap BEM gimana?
Baik, sikap BEM kita sampaikan bahwa sampai pada hari ini kita tetap bersama mahasiswa.
Dan juga pada mulanya itu pada prosesnya di Senat kita sudah mendampingi.
Kita sudah menanyakan kepada yang bersangkutan apa kira-kira yang bisa kita bantu di BEM Universitas Riau.
Bahkan ketika proses ini sudah masuk pada tahap polisian.
Kita sudah secara personal menyampaikan kepada Ibunda Rektor untuk
Bu, ayo kita berdiskusi, bertemu dengan saudara Harik.
Karena memang kita menyampaikan bahwa hari ini kita layaknya sebagai ibu dan anak.
Tidak mungkin ibu melaporkan anaknya sendiri.
Dan juga kita malu ketika permasalahan ini diungkit-ungkit di nasional.
Sedangkan bisa kita selesaikan di internal di Universitas Riau.
Tapi kalau bicara soal mahalnya UKT sendiri, sampai ada mahasiswa yang protes, sampai menyampaikan kritik.
Seberapa memberatkan kebijakan dari kampus ini?
Baik, terkait penambahan regulasi UKT, memang kita menyampaikan hari ini UNRI.
Dan juga teman-teman di kampus lain rasanya juga sama, Mbak.
Bahwa ada penambahan UKT.
Kalau kita di Unri itu ada pelebaran gelombang UKT yang semulanya itu hanya 6 gelombang.
Sekarang sudah disahkan menjadi 12 gelombang.
Sehingga perbandingannya sangat berbeda, Mbak.
Satu gelombang ke gelombang berikutnya itu bedanya kurang lebih nominal 1 juta.
Sehingga kalau dihitung di atas angka 10.
Juta semuanya ketika gelombang UKT-nya di atas gelombang.
Ataupun hari ini sudah masuk tahapan penetapan mahasiswa baru, calon mahasiswa baru.
Kita melihat yang senormalnya UKT mahasiswa itu hanya dari UKT 6 ke UKT 1 ke UKT 6.
Tetapi untuk proses terbaru, calon mahasiswa baru di tahun angkatan 2024 ini.
Pengenaan UKT mereka pada tahap atau pada level 8 sampai level 9, Mbak.
Jadi angkanya juga cukup fantastik dibandingkan UKT sebelumnya.
Untuk pelebaran UKT yang hari ini sedang kita kawal juga di Universitas Riau.
Oke, Mas Raffi, tapi kan kalau dalih dari pihak pengacara maupun juga dari pihak rektor,
Tidak ada upaya kriminalisasi terhadap mahasiswanya.
Tapi kalau dari BEM melihatnya apakah ini adalah mungkin salah satu bentuk membungkam kritik di lingkungan akademisi?
Baik, kalau kita lihat secara personal BEM juga secara personal mahasiswa.
Maka ketika narasi itu muncul sebelumnya, tentu sudah menjelaskan bahwa yang menyampaikan adalah mahasiswa UNRI.
Maka ketika dimunculkan jawaban daripada pihak kuasa hukum Ibu Rektor atau Ibu Rektor itu sendiri menyampaikan.
Maka kita melihat ini bentuk daripada pembatasan kita menyampaikan kritik.
Ataupun hari ini beliau juga pejabat publik, rektor juga pejabat publik.
Dengan segala bentuk kesiapannya tentu ketika ada hal yang kurang tepat maka kita izin menyampaikan juga.
Namun kita perlu menyampaikan di sini juga, Mbak, bahwa pola kritik itu berbeda.
Semisal ketika dia pejabat publik, maka yang kita kritik itu
Jabatannya, bukan personal mereka.
Karena mereka tentu memiliki hak asasi manusianya tersendiri.
Ketika mereka merasa tidak nyaman, maka mereka juga boleh untuk melaporkan atau membela dirinya sendiri.
Mungkin itu Mbak kalau untuk jawabannya, kita merasa juga cukup dibatasi sampai pada hari ini untuk menyampaikan pendapat.
Ataupun kalau harusnya ada mediasi, seharusnya tidak perlu dilaporkan secara proses hukum atau secara kepolisian yang hari ini sedang terjadi.
Oke, baik. Terima kasih Mas Raffi dari BEM Unri sudah menyampaikan.
Anda menyempatkan waktu untuk Kompas Petang. Terima kasih, sehat selalu.